Sementara itu hari ke-6 pencarian 181 korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 di perairan Danau Toba.
Lokasi pencarian diperluas menjadi 30 km dari Pelabuhan Tigaras, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Dengan peralatan multibeam side scan sonar, tim SAR gabungan dari unsur TNI AL, tim Kopaska, dan Denjaka.
Sabtu pagi kembali mencari titik lokasi tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun V.
Pencarian di permukaan air juga terus dilanjutkan dengan memperluas area pencarian mencapai 30 km.
Ke arah timur laut searah dengan temuan dua jenazah dan sejumlah barang penumpang kapal yang tenggelam.
Perahu karet dan 100 anggota tim pun dikerahkan.
Penyisiran juga dilakukan di sekitar pantai dari Pelabuhan Tiga Ras.
Pencarian dilakukan selama 2 jam ke arah timur laut dan utara.
TIPIP Denjaka dan Pasca.
Telah melaksanakan untuk mencari di mana titik keberadaan kapal ini.
Itu target awal kita, target fokus utama itu bahwa supaya kita mendapatkan di mana keberadaan kapal ini.
Itu sudah diberangkatkan jam 7.00.
Yang kedua, tim pencarian di permukaan air.
Meski tidak menemukan korban, namun tim SAR gabungan berhasil menemukan barang yang diduga milik korban kapal motor Sinar Bangun 5 yang tenggelam.
Di hari kelima pencarian, tim SAR gabungan berhasil menemukan helm pada pukul 11.35 WIB dengan jarak 1,6 km dari Pelabuhan Tigaras. Hingga saat ini, barang-barang yang berhasil ditemukan adalah jaket, kartu identitas, life jacket, dan sandal. Agus Supratman, Simalungun. Dan sudah ada rekan saya koresponden CNN Indonesia Edo Eka Rizky di Pelabuhan Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara. Edo, selamat sore. Proses pencarian para korban sudah berlangsung selama berhari-hari. Alat deteksi milik TNI Angkatan Laut juga sudah diturunkan, kemudian area pencarian diperluas, dan bagaimana progresnya sampai dengan sore hari ini? Ya, selamat sore Fani. Kalau bicara progres sampai hari ini terkait dengan progres pencarian penumpang yang masih belum ditemukan, ini belum mencapai titik terang. Artinya sejauh ini masih total baru 21 penumpang yang ditemukan dengan ditemukan 18 di antaranya dalam kondisi hidup dan 3 di antaranya dalam kondisi tewas. Setelah 6 hari proses pencarian pun dengan berbagai macam cara, mulai dari penyisiran dengan menggunakan kapal dan juga menggunakan penyelam, hingga alat milik TNI AL berupa side scan sonar yang dikerahkan sejak kemarin yang dikatakan bisa mencapai kedalaman 600 meter untuk mendeteksi titik koordinat tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 ini juga belum menghasilkan apa pun. Pada hari ini, melalui Kepala Basarnas tadi disampaikan, Basarnas ataupun tim SAR gabungan juga telah menerima alat yang sama.

Yang mungkin saja itu merupakan salah satu tanda-tanda tempat di mana tenggelamnya KM Sinar Bangun itu sendiri. Karena kita mengetahui jika bicara radius yang berada di titik koordinat yang diduga menjadi tempat tenggelamnya KM Sinar Bangun itu berada 7 km dari tempat ini, yaitu dari Pelabuhan Tigaras, yang artinya memang dengan jarak yang cukup jauh, bisa dikatakan cukup jauh, nampaknya.

Kapal Sinar Bangun 5 ditemukan. Sementara itu, setelah gagal mendapatkan hasil dalam pencarian dengan menggunakan side scan sonar dengan kemampuan membaca kedalaman hingga 600 meter, tim SAR kini mendatangkan alat yang sama, namun dengan kemampuan membaca kedalaman air hingga 2000 meter. Alat ini diharapkan bisa membantu proses pencarian bangkai kapal Sinar Bangun 5 beserta ratusan penumpang lainnya yang masih hilang. Harapan dari keluarga ya adik saya masih hidup, masih selamat, masih selamat lah. Kalau ada lagi yang ingin disampaikan ke tim SAR, Bang, yang lagi melakukan proses pencarian, Bang? Ya. Apa, Bang, yang Kebiasaan kan kalau di sini kalau yang udah lama nggak dapat jenazahnya dibiarkan. Orang itu nyerah. Kalau ini jangan lagi tuh, tolonglah kami. Biarpun dia udah nggak ada, tapi tolonglah kami supaya dapat adik saya. ingin ditemukan ya, Bang? Iya, ditemukan. Berapa lama pun. Pengalaman kita kalau di laut, ya, kalau di laut itu 3 hari dia akan mengambang.
Kalau di air tawar, teorinya itu lebih cepat mengambang.
Namun demikian sampai sekarang kan tidak mengambang, hanya dua yang kita temukan saat itu.
Menurut saksi korban yang selamat, ya, pada waktu itu saya hadir di Rumah Sakit Raya.
Dia mengatakan orang yang kebanyakan selamat itu yang naik di atas.
Ini menurut dia.
Jadi menurut dia kemungkinan itu banyak orang terperangkap di dalam kapal.
Kalau kita lihat gambar kapal di media itu kan udah tahu kita banyak teralis-teralisnya.
Yang orang pasti kesulitan akan keluar itu.
Jadi kemungkinan, ini masih kemungkinan, karena kita belum tahu kan.
Korban itu ada terperangkap di dalam kapal.
Dengan tadi masukan saksi korban.
Atau yang kita sudah telusuri di permukaan ini belum ditemukan lagi.